Tidak sengaja menggunakan jurus Brajamusti.
Kau pergilah ke istana.
Tugasmu untuk memancing Rara Santang dan Kian Santang sudah selesai.
Biarkan semua ini.
Serahkan kepadaku.
Aku harus kembali ke istana.
Karena sebentar lagi.
Prabu Siliwangi akan memeriksa prajurit jaga.

Bantulah aku.
Tidak mungkin mengeluarkan ajian Raja Musti untuk saat ini.
Dia akan mengenaliku.
Curaling ini benar-benar lemah.
Sebaiknya aku menghabisinya saja.
Keadaan seperti ini. Andai aku bisa menggunakan jurus.
Brajamusti. Tolong, tolong. Aku tidak mungkin.
Bisa mengalahkan Raka Kian Santang.
Keadaan seperti ini.
Andai aku bisa menggunakan jurus Brajamusti.
Aku tidak akan membiarkannya lari kali ini.
Aku harus mengejarnya.
Aku harus tahu siapa orang itu.
Kenapa Gusti ada di sini?
Aku baru saja mencari.
Santang memang benar-benar merepotkan. Dia selalu

Tidak sengaja menggunakan.
Brajamusti. Bagaimana?
Aku.
terus memberkati melrome di alarm links
terus memberkati melrome di amal links
Aku
Aku
Aku akan menangkapmu.

Aku akan menang.
dia selalu saja membuatku marah
Kau